Karangan bunga bela sungkawa berjejer di depan Kedutaan Besar Inggris Jakarta Minggu siang.
Menyusul wafatnya Ratu Elizabeth II pada 8 September 2022 lalu.
Tongkat kepemimpinan Ratu Elizabeth II yang saat ini telah dipegang Raja Charles III.
Tak lepas dari geopolitik Inggris di percaturan dunia.
Menurut Guru Besar Politik Internasional Universitas Pelita Harapan, Profesor Alexius Jemadu,
Raja Charles III cenderung akan melanjutkan tugas Ratu Elizabeth.
Yakni komitmen Inggris sebagai bagian dari Aliansi Barat bersama Amerika Serikat.
Joe Biden sudah membuat pernyataan akan hadir di dalam acara pemakaman itu, menunjukkan bahwa.
Mereka akan meneruskan aliansi dan kerjasama yang erat ini.
Untuk mempertahankan stabilitas dunia dengan nilai-nilai liberal yang diperjuangkan.
Alexius menilai.
Hubungan diplomatik Inggris dan Indonesia tak akan berbeda.
Inggris menghormati Indonesia sebagai negara besar yang mampu menentukan stabilitas di kawasan ASEAN.
Dan memiliki demokrasi yang stabil serta mitra dagang potensial.
Raja Charles tidak akan mengubah apa yang sudah dimulai oleh ibunya sebelumnya.
Meskipun dengan catatan bahwa foreign policy itu merupakan
Urusan dari.

Monarki hanya memberi masukan, turut mendorong, turut memberikan suatu atmosfer kerjasama yang bagus.
Tetapi tetap monarki itu punya pengaruh untuk menstabilkan hubungan diplomatik dengan Indonesia.
Yang selama ini sudah berjalan baik.
Rektor Universitas Jenderal Ahmad Yani, Profesor Hikmahanto Juwana.

Kepemimpinan tak akan berpengaruh besar terhadap geopolitik sebab sistem kerajaan yang dianut.
Sehingga kewenangan di bidang politik ditangani oleh Perdana Menteri.
Namun Profesor Hikmahanto menekankan kemungkinan adanya perdebatan antar negara persemakmuran.
Untuk tetap bergabung dalam sistem monarki atau mengubah sistem ketatanegaraan menjadi republik.
Dan ini karena memang berbeda dengan Ratu Inggris yang dicintai.
Oleh rakyatnya maupun oleh negara-negara persemakmuran.
Tidak demikian dengan Raja Charles III.
Karena banyak persepsi yang muncul bahwa Raja Charles III ini adalah yang mengakibatkan.
Penderitaan yang begitu panjang terhadap Putri Diana.
Hikmahanto menilai tak ada perubahan signifikan hubungan diplomatik Inggris dan Indonesia.
Namun bukan tak mungkin Raja Charles III akan menaruh perhatian lebih pada Indonesia.
Terkait isu lingkungan.
Biasanya karena Perdana Menteri Inggris itu sangat hormat terhadap raja ataupun ratunya.
Maka dia akan menindaklanjuti.
Nah, dalam konteks demikian, bukannya tidak mungkin ketika Pangeran Charles punya ketertarikan masalah lingkungan.
Dan kalau kita bicara lingkungan, hutan di Indonesia itu merupakan paru-paru dunia.
Walau geopolitik Inggris di bawah kepemimpinan Raja Charles III.
Dinilai tak akan banyak berubah karena sistem kerajaan yang dianut.
Namun posisinya sebagai pimpinan monarki tetap memiliki pengaruh dalam menstabilkan hubungan diplomatik dengan negara-negara lain.